Usai diresmikan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini,
Ribuan pengunjung Minggu malam mendatangi jembatan Surabaya.
Sejak sore hingga malam, pengunjung terus berdatangan.
Ingin menyaksikan dari dekat bagaimana keindahan air mancur menari.
Yang menelan dana hingga 200 miliar rupiah.
Sehari setelah diresmikan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Ribuan pengunjung langsung mendatangi jembatan Surabaya.
Yang terletak di Pantai Kenjeran.
Sejak sore hingga malam pengunjung datang silih berganti.
Untuk melihat keindahan air mancur menari.
Beserta hiasan lampu yang berwarna warni.
Bagi warga kota Surabaya yang tidak mudik,
Jembatan ini menjadi salah satu tujuan menghabiskan libur Lebaran di akhir pekan.
Apalagi warga hanya perlu mengeluarkan uang Rp10.000.
Untuk datang ke tempat ini.
Ini yang menariknya kita bisa lihat di belakangku ini ada lampu-lampu dan juga air.
Dancernya yang bergoyang sih, penarinya iya. Menari ya. Hmm.
Liburan Lebaran, Mbak, ya, akhir pekan.
Iya, ini.
Liburan akhir pekan. Ya, seneng banget sih, soalnya ini kan baru di Surabaya.
Jadinya jadi tempat wisata.
Jadinya senang banget.
Senang ya kalau wisata malam di sini.
Iya, senang banget. Senang.
Selain menikmati indahnya jembatan Surabaya.
Wisatawan juga dimanjakan dengan berbagai arena permainan.
Termasuk permainan yang memacu adrenalin.
Yakni flying.
Air mancur menari ini merupakan ikon kota baru kota Surabaya.
Sabtu lalu jembatan yang memiliki panjang 800 meter.
Diresmikan oleh Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Air mancur menari ini memiliki ketinggian sekitar 9 meter.
Dan menghabiskan dana tak kurang dari 200 miliar rupiah.
Selain memiliki pola tarian air yang unik.
Air mancur menari juga diiringi musik khas Surabaya.

Wisata baru ini diharapkan bisa meningkatkan pariwisata Surabaya.
Sekaligus mendongkrak perekonomian warga pesisir pantai Bulak dan Kenjeran.